Untuk mencegah banjir yang biasa terjadi di musim hujan,
Pemerintah Kota Bandung kembali membangun infrastruktur.
Untuk mencegah banjir.
Salah satunya dengan membangun kolam retensi.
Di kawasan Gede Bage yang merupakan
Wilayah langganan banjir di Kota Bandung.
Progres pembangunan kolam retensi Rancabolang.
Di Kecamatan Gedebage sudah memasuki tahap akhir.
Kolam retensi dengan luas 8.000 meter persegi ini.
Diharapkan mampu mengurangi banjir.
Yang biasa terjadi di kawasan Gede Bage.
Sungai Cinambo ini biasanya akan meluap.
Jika musim hujan datang.
Dan kehadiran kolam retensi Rancabolang ini.
Nantinya akan berfungsi sebagai pengalihan.
Atau pengurangan debit air yang biasanya ada.
Di Sungai Rancabolang ini ke kolam retensi ini.
Nantinya kolam retensi ini akan bisa menampung
Dan kehadiran kolam retensi ini diharapkan
Bisa sedikit mengurangi banjir.
yang memang menyebabkan
Selalu terjadi di kawasan Gedebage ini.
Setiap musim hujan datang.
Pembuatan kolam retensi Ranca Bolang ini.
Berawal dari inisiatif warga.
Yang rumahnya mengalami kebanjiran setiap musim hujan.
Hal ini diakui oleh Arifin.
Warga perumahan Adipura.
Kecamatan Gede Bage, Kota Bandung.
Sudah 5 tahun terakhir.
Warga di Kecamatan Rancabolang.
Selalu terkena banjir jika musim hujan tiba.
Arifin dan warga lainnya kemudian meminta.
Bantuan kepada Pemkot Bandung.
Untuk pembuatan kolam retensi.
Untuk mengurangi dampak banjir.
Warga cukup kerjasama.
Sangat baik semua klaster.
Sehingga hal itu kita coba.
Untuk cari solusi.
Banyak sekali solusi yang sudah kita ajukan.
Di mana kita peninggian kirmir.
Juga kita pernah lakukan.
Pompa juga pernah kita lakukan.
Yang kemarin itu tidak mempan ya.
Akhirnya ya ini salah satu solusi.
Dengan adanya Pak Camat.
Kebetulan orang Adipura.
Kasih solusi ya kita berembuk.
Dengan koordinasi diskusi yang sangat panjang.
Akhirnya lah tercetus danau ini.
Memang salah satu solusi.
Insya Allah mudah-mudahan.
Ini bisa menjadi solusi untuk penanggulangan banjir.
Banjir yang selama ini.
Menggenangi Adipura khususnya.
Selain kolam retensi Rancabolang,
Pemerintah Kota Bandung juga sudah
Menyiapkan sejumlah infrastruktur lain.
Untuk mencegah banjir,
Yang biasa terjadi di Kecamatan Gedebage.
Sebetulnya yang sudah selesai duluan itu di.
Masjid terapung ya oleh BBWS.
Itu ada Embung Gede Bage.
Itu sudah selesai, itu akan.
Mengurangi air Cinambo.
Kemudian di atasnya.
Kita sudah membangun wetland Cisurupan.
Juga dalam rangka itu.
Nah, sekarang kemarin sedang berdiskusi.
Dengan masyarakat untuk akses masuk.
Itu kita akan.
Membendung juga Sungai Cikilai.
Belum, kemarin baru ada.
Kesepakatan bahwa kalau jalannya rusak.
Dan sebagainya akan diperbaiki oleh kita.
Ini udah ada sepakat.
Mudah-mudahan bisa masuk.
Kemudian yang sekarang sedang kami lakukan.
Baru hari kemarin mulai, itu di dalam.
Di lingkungan perkantoran.
Akan dibuat juga sumur kolam retensi gitu.
Selain untuk pencegahan banjir,
Kolam retensi Rancabolang,
Rencananya juga akan dibuat menjadi
Ruang terbuka hijau agar bisa.
Dimanfaatkan oleh masyarakat.